Hubungan di dalam rangka menjaga, merawat daripada negara Republik Indonesia dan bangsa Indonesia. Beliau mengajak untuk kita menjaga NKRI, menjaga persatuan dan kesatuan bangsa. Oleh karena itu kami semua sepakat.
Bahwa kita memang bersiap untuk membela negara dan bagi kami NKRI adalah final.
Dan kita tidak akan memberikan toleransi terhadap siapa saja.
Yang akan memecah belah bangsa ini.
Ini kesepakatan-kesepakatan kami.
Dan beliau juga menjelaskan tentang bagaimana beliau membangun.
Kultur sosial budaya dan kultur hukum.
Di negara ini dengan lebih baik daripada masa-masa yang lampau.
Begitu juga beliau menjelaskan tentang bagaimana pembangunan nasional kita.
Termasuk konektivitas antar daerah.
Dan itu dijelaskan.
Kemudian kita juga semua menyampaikan bahwa.
Ada masalah yang sedang.
Kita hadapi itu.
Adanya isu-isu yang menyangkut peristiwa.
Gubernur DKI yang pernyataan gubernur di Pulau Seribu.
Yang kemudian berkembang menjadi tidak menentu.
Yang sebenarnya tidak ada hubungannya dengan politik.
Tidak hubungan dengan pilkada.
Tapi kemudian dikait-kaitkan dengan berbagai masalah.
Kemudian menjadi tidak proporsional lagi.
Bahkan sudah di luar konteks.
Sehingga masalah ini menjadi begitu.
Mengganggu dan hiruk pikuk.
Karena itu semua kita sepakat bahwa.
Supaya ini diproses secara terhormat.
Secara proporsional melalui proses hukum.
Presiden mengatakan bahwa beliau sudah memerintahkan ini untuk diproses.
Dan beliau tidak akan melakukan intervensi terhadap masalah ini.
Kita juga bersepakat untuk menghimbau.
Kalau nanti kemungkinan ada demonstrasi.
Kita sepakat dengan pernyataan Presiden.
Bahwa di negara republik ini memang demonstrasi tidak dilarang.
Sepanjang sesuai dengan peraturan itu.
Dan tidak menimbulkan.

Oleh karena itu kami menyeru kepada kemungkinan terjadinya demonstrasi.
Itu untuk mengikuti.
Itu berdasar kepada peraturan.
Dilakukan secara santun, damai.
Dan tidak anarkis.
Tidak menimbulkan kerusakan.
Dan juga jangan terprovokasi.
Itu antara lain yang kita bicarakan.
Dan di dalam menghadapi pilkada damai.
Kami juga sepakat.
Dengan apa.
Yang dihimbau oleh Presiden.
Supaya dilakukan dengan damai.
Supaya dilakukan dengan tidak ada konflik.
Supaya siap untuk menang maupun untuk kalah.
Sehingga tidak ada.
Apabila sudah selesai, tidak ada lagi konflik-konflik yang akan terjadi.
Itulah beberapa yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan ini.
Wiranto lah, Pak Wiranto. Kata.
Ya, proses hukumnya Pak Wiranto. Ya. Baik.
Ya, teman-teman sekalian.
Sudah jelas bahwa pertemuan tadi.
Pak Presiden juga menekankan adanya satu proses ukhuwah ya.
Ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Watoniyah.
Sehingga pertemuan tadi mengisyaratkan adanya satu kebersamaan.
Dari semua yang hadir.
Untuk merawat, menjaga warisan dari para pendahulu kita.
Berupa Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dengan berbagai elemen-elemen pendukungnya.
Oleh karena itu menanggapi masalah yang saat ini terus bergulir.
Memang dari Kapolri sudah melaporkan bahwa.
Sudah dilakukan dan sedang berjalan proses.
Kasus yang menyangkut apa yang diduga oleh publik.
Mengenai soal ucapan dari Gubernur DKI.
Di Pulau Seribu beberapa tahun yang lalu.
Yang dianggap sebagai satu penistaan terhadap agama.
Nah, ini sudah diproses.
Bahkan sebelum diproses, sebelum dipanggil.
Gubernur sudah minta diperiksa, datang.
Sendiri ke kepolisian.
Kemudian dari kedatangan itu diproses.
Namun tentunya ada tahapan-tahapan.
Ada satu proses yang tidak serta-merta.
Sementara sekarang ini sedang dipanggil para saksi.
Ya, untuk memberikan kesaksian.
Dan semuanya tentu nanti menjadi bahan bagi.
Aparat penegak hukum untuk menilai, menakar.
Dan memberikan suatu kepastian hukum tentunya.
Terhadap apa yang dilakukan oleh gubernur itu.
Oleh karena itu, kembali dari masyarakat.
Supaya memahami hal ini, supaya tenang.
Tidak resah, dan kita mengharapkan demo tanggal 4.
Memang tidak dilarang karena itu merupakan hak.
Menyampaikan pendapat di muka umum.
Yang dilindungi undang-undang atau diatur dengan undang-undang.
Tapi peraturannya kan jelas. Ya.
Jumlahnya berapa, tiap 100 orang ada yang mimpin.
Atributnya apa, temanya apa.
Dan diharapkan setelah jam 6 ya bubar karena aturannya begitu.
Sehingga tidak meresahkan masyarakat.
Ya, karena kalau sudah satu demonstrasi.
Yang merupakan pernyataan pendapat di muka umum.
Tapi justru mengganggu kebebasan orang lain.
Berarti itu sudah langkah-langkah yang salah.
Kebebasan boleh, tapi kebebasan yang bertanggung jawab.
Kebebasan yang tidak mengganggu kebebasan orang lain.
Sekali lagi tadi saya kira Kiai Ma'ruf Amin tadi sudah sangat jelas bahwa.
Kita mengharapkan semuanya tenang.
Ayo kita jalani satu kehidupan yang damai ya.
Yang elegan, yang bermartabat.
Itulah kira-kira tambahan dari saya.
Dari penjelasan Kiai Ma'ruf Amin tadi yang sudah sangat jelas.
Mengenai pertemuan antara presiden dan para ulama.
Pada siang hari ini. Terima kasih.